Ketua DPR Puan Maharani meminta pemerintah untuk meninjau kembali regulasi terkait protokol kesehatan jelang Natal dan Tahun Baru 2021.
Terlebih setelah ditemukan kasus COVID-19 varian Omikron pertama di Indonesia.
Menurutnya, hal ini perlu dilakukan agar tak kembali terjadi lonjakan kasus COVID-19 yang masif seperti yang pernah terjadi pada awal tahun ini.
pemerintah agar tetap siaga dalam mengawasi aktivitas masyarakat di ruang publik
Dan objek wisata, serta mobilitas masyarakat untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Demikian pula dalam menghadapi perayaan Natal dan Tahun Baru 2022.
Aparat keamanan agar dapat menjaga situasi tetap aman dan kondusif.